Kita ke informasi lain, BPJS Kesehatan terlambat membayar klaim dari sejumlah rumah sakit umum daerah DKI Jakarta.
Hal ini berimbas pada tersendatnya pelayanan kesehatan, termasuk penyediaan obat-obatan bagi pasien.
RSUD Tarakan, RSUD Koja, RSUD Duren Sawit, RSUD Tugu Koja, RSUD Budi Asih, RSUD Cengkareng, RSUD Pasar Rebo, dan RSUD Pasar Minggu.
Merupakan sejumlah rumah sakit yang mengalami hambatan operasional setelah BPJS Kesehatan terlambat membayar klaim pasien di rumah sakit tersebut.
Kepala Humas BPJS Kesehatan M. Iqbal Anas Ma'ruf mengakui adanya keterlambatan tersebut.
Menurutnya, keterlambatan pembayaran terjadi dikarenakan pembayaran berdasarkan jatuh tempo.
Dari Deputi Direksi Wilayah DKI Jakarta sudah melakukan koordinasi dengan Dinas Kesehatan.
Untuk sebetulnya upaya-upaya supaya kaitan keterlambatan kami membayar ini bisa tidak sampai berdampak.
Kepada yang dianggap permasalahan kaitan dengan layanan kepada peserta JKN.
Meskipun begitu, Iqbal tidak menjelaskan kapan BPJS Kesehatan akan melunaskan keterlambatan pembayaran.
Menurut PLT Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta, Hafifah Ani,
Saat ini pihak rumah sakit masih bisa menalangi biaya operasional rumah sakit.
Namun, jika BPJS tidak lekas melakukan pembayaran, pihak rumah sakit harus mengambil opsi pinjaman dana ke bank.
Yang merupakan solusi sementara yang ditawarkan oleh BPJS Kesehatan.
Sebetulnya kalau sampai dengan kekurangan obat atau kesulitan obat untuk sampai sekarang sih belum ya.
Karena kita masih bisa lah istilahnya beli obatnya dengan cara tempo.
Namun kalau BPJS piutangnya itu tidak dibayarkan, memang itu sudah menyulitkan.
Jika kesulitan dana, Ani mengatakan pemerintah daerah akan mengerahkan rumah sakit untuk melakukan pinjaman ke Bank DKI dengan harapan bunga yang lebih rendah.
Meskipun begitu, Ani berharap BPJS Kesehatan lekas melakukan pembayaran rumah sakit.
Mengingat pihak rumah sakit selalu tepat waktu membayarkan iuran.
Fitriah Sungkar, Jakarta.